Kita awali reportase dari Surabaya.
Empat pelaku sindikat penjualan bayi melalui akun media sosial Instagram.
Berhasil diungkap tim Satreskrim Polrestabes Surabaya.
Dalam pengungkapan ini diketahui setiap balita dijual sebesar 25 juta rupiah.
Setelah mengungkap sindikat perdagangan balita di sebuah akun Instagram.
Unit Jatanras Satreskrim Polrestabes Surabaya juga mengungkap pelaku maupun tarif setiap balita yang diperdagangkannya.
Dari empat orang tersangka, polisi dapat mengungkap peran masing-masing dalam setiap kali transaksi.
Dalam penelusuran akun Instagram tersangka, polisi mengungkap bahwa LA.
Perempuan warga Bulak Rukem, Surabaya tega menjual anaknya kepada calon pembeli.
Melalui mediasi dari tersangka utama.
Yakni pemilik akun AP warga Sawunggaling, Jemundo, Sidoarjo.
Setelah mediasi, mereka mencari calon pembeli asal Kabupaten Badung, Bali.
Dengan inisial NS dan NKS.
Selain membuat surat pernyataan untuk mengadopsi bayi,
Calon pengadopsi juga membayarkan uang tunai sebesar 15 juta rupiah kepada LA.
La mengaku terpaksa menjual anaknya karena himpitan masalah ekonomi.
Dari pemeriksaan, pengelola akun AP telah berhasil memfasilitasi.
Dua kali transaksi perdagangan balita melalui Instagram.
Dengan dalih memberikan bantuan masalah keluarga.
Sebagai imbalan jasanya, ia menerima uang tunai sebesar 2,5 juta rupiah dalam satu kali transaksi.
Akhirnya ada salah satu peminat, seorang ibu yang akan menjual anaknya.
Akhirnya transaksi terjadi melalui WA.
Kemudian transaksi penjualan terjadi, yaitu dibeli di daerah Bali.
Akibat perbuatannya, tersangka dijerat tentang perubahan atas Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002.
tentang perlindungan anak dengan ancaman 15 tahun penjara. Tribroto Punawanto, Surabaya. Sekarang waktunya menikmati hidup. Minum satu kaplet Caldana Flex.